Sarah. Karena posisi juga Elsa kan masih belum ditemukan.
Takutnya dengar berita kamu diculik.
Papa mama malah makin stres nantinya.
Malah makin tertekan.
Tapi ternyata Papa Surya punya feeling yang kuat sama kamu.
Tiba-tiba Papa Surya langsung datang ke rumah.
Tanya kamu di mana.
Susah juga sih, feeling papa ke aku juga kuat banget kan, Mas.
Aku udah bikin mama, papa, Mirvan semuanya khawatir sama aku.
Yaudah, sekarang Rena mendingan siapin pancake nya buat papa sama mama.
Udah gak sabar papa mama buat makan ya.
Nanti papa mama nyusul ke ruang makan.
Oma, bantuin aku yuk.
Pasti dong, yuk.
Rena dulu ke dalam.
Ya, oke. By the way, terima kasih tadi sudah nolong saya.
Oh ya, Dit, saya juga baru dengar kabar dari Bu Rosa kalau kamu diculik.
Tapi alhamdulillah kamu gak apa-apa kan?
Iya, aku baik-baik aja.
Makasih, Mas.
Pasti Al belain kamu habis-habisan.
Kelihatan dari luka lukanya.
Ini Nino, itu dia baru pulang dari Penang.
Jadi tadi sempat telepon saya, minta izin mau ketemu sama Rena.
Saya kasih izin karena saya pikir ya dengan ada Nino mungkin Rena jadi nggak tanya-tanya soal kamu.
Anda sekarang sudah bisa melihat?
Ternyata operasi di Penang kemarin berhasil.
Saya ikut senang dengernya.
Oh ya, kamu udah dengar kabar soal Elsa?
Tadi Papa Surya telepon, katanya sampai hari ini Elsa belum ditemui.
Elsa masih belum ketemu.
Sama sekali belum.
Elsa sampai sekarang masih belum ditemukan.
Ya karena Elsa itu kecelakaan dan.
Kamu juga diculik.
Saya nggak berani bilang ke Papa Surya sama Mama Sarah.
Karena posisi juga Elsa kan masih belum ditemukan.
Takutnya dengar berita kamu diculik.
Papa mama malah makin stres nantinya.
Malah makin tertekan.
Tapi ternyata Papa Surya punya feeling yang kuat sama kamu.
Tiba-tiba Papa Surya langsung datang ke rumah.
Susah juga sih, feeling papa ke aku juga kuat banget kan, Mas.
Aku udah bikin mama, papa, Mirvan semuanya khawatir sama aku.
Andin ngebahas Pak Irfan. Aku jadi ingat.
Waktu itu kan ketemu Pak Irfan dan Jessica.
Ada yang ingin saya tanyakan soal.
Om Irfan maksudnya.
Apa kamu tahu kalau Pak Irfan itu.
Aku udah siapin pancake sama Oma.
Nyusul Rena dulu ke.
Iya, nggak apa-apa, kita juga mau pamit.
Soalnya kan kita juga baru mendarat ya, biar langsung istirahat dulu.
Kalau gitu kita.
Terima kasih banyak sudah bantu saya untuk nemenin Rena.
Dadah Opa, dadah Oma.
Hari ini Rena masih panggil Om.
Aku harap suatu hari nanti aku masih punya kesempatan dipanggil papa oleh Rena.
Yaudah, kita permisi ya.
Tadi sih pergi dari sore, tapi nggak tahu deh ke mana.
Belum pulang sampai sekarang.
Mumpung Angga belum pulang, ada yang pengen aku tanyain sama kamu.
Kamu tahu siapa perempuan yang aku lihat sama Randy itu?
Aku harus jawab apa ke Kak Michi?
Aku kan udah janji sama Mas Randy untuk gak cerita ke siapa-siapa.
Aku kan udah janji sama Mas Randy untuk gak cerita ke siapa-siapa.
Kamu diem aja sih?
Kamu tahu perempuan itu siapa?
Kamu gak usah rahasia-rahasiaan lah sama aku, Kat.
Tunangannya Mas Randy, Kak.
Loh, Kit, bukannya kamu tunangannya Randy?
Sekarang aku tunangannya Mas Randy.
Tapi ternyata Mas Randy pernah bertunangan dulu.
Dan perempuan yang tadi kakak lihat itu tunangannya dulu.
Kok bisa sih?
Aku juga gak tahu, Kak.
Jujur aku baru diceritain sama Mas Randy pas kita ketemu di Pandora Cafe.
Yang waktu kakak ajak aku itu loh, Kak.
Jadi 7 tahun yang lalu.
Saya memang pacaran sama Bella.
Kita merencanakan untuk menikah.
Tapi sebelum pernikahan itu terjadi.
Bella mengalami pelecehan seksual.
Al.
Nggak tahu siapa pelakunya.
Jadi perempuan itu pernah diperkosa dan depresi?
Kasian dia, Kak.
Kok nggak ada ya?
Kamar Catherine kali ya.

kamu sudah berpikir pikir
kamu sudah berpikir pikir
Terus kenapa mereka masih jalan bareng?
Kamu udah putus.
Atau mereka balik.
Sebenarnya Mas.
Randy tuh cuman bantuin Jessy doang, Kak.
Bantuin gimana maksudnya?
bantuin gimana maksudnya
Ya, jadi kan selama ini Jesse itu tinggal di rumah pemulihan jiwa.
Dan sampai saat ini Jessy tuh belum bisa ngelupain Randy.
Makanya papanya Jesse minta tolong sama Mas Randy untuk membantu pemulihan Jesse.
Papahnya Jesse itu Pak Irfan.
Berarti omnya Andin?
Ya ampun, Kat, aku benar-benar gak nyangka loh kejadiannya kayak gini, Kat.
Kak, tapi aku mohon jangan bilang sama siapa-siapa ya, Kak.
Karena ini gak ada yang tahu, cuma aku sama Mas Randy doang yang tahu.
Termasuk Kak Angga. Jangan bilang sama dia ya, Kak.
Kakak harus rahasiain ini karena aku diminta untuk ngerahasiain ini.
Maksudnya rahasia apa ya?
Enggak, gini loh. Kan sebentar lagi Randy mau ulang tahun.
Jadi Catherine mau kasih surprise buat Randy ya.
Tapi ini rahasia, nggak boleh dikasih tahu ke siapa-siapa.
Gitu kan, Kit?
Iya gitu, Kak.
Tapi karena kakak udah masuk jadi bukan rahasia lagi deh.
Anak zaman sekarang bucin.
Masalah ulang tahun aja mau kasih kejutan pakai acara rahasia segala.
Istri, aku lapar.
Iya, ya ampun, kasihan banget sih lapar ya.
Aku masukin omelet aja mau nggak biar cepet?
Apaan sih manja banget, Kak? Geli tau gak liatnya.
Makanya kamu cepet-cepet nikah.
Semoga Kak Michi gak cerita deh sama Kak Angga.
Soalnya Kak Angga kan suka emosian.
Nanti dia nanya sama Randy lagi.
Ketahuan deh kalau aku cerita soal Bella ke Kak Michi.
Suapan kedua buat papa.
Ya. Enakan, Pak? Enakan, Ma?
Ini pancake strawberry paling.
Ya. Sama-sama, Ma.
Aja ngeliat kalian.
Allah Maha Baik.
terima kasih mbak mbak

masih mengizinkan kita